Tapi emang kalau dilihat dari tampangnya nggak diragukan lagi lah.
Pak Haji badannya gede, perutnya buncit, senyum juga merekah selalu.
Itu pertanda laki-laki sukses, Pak Haji.
Bisa aja lah.
Beneran, Pak Haji.
Tapi Pak Haji, di balik kesuksesan itu ada hal yang harus diwaspadai.
Musuh dalam selimut, suka menyalip di tikungan, menggunting dalam lipatan.
Dari luar sih.
Kepengen kita berdua nyebarin berita seolah-olah Pak Haji sama Bu Haji itu korban fitnahnya Haji Sulam, begitu?
Ya, kurang lebih begitu.
Gue kepengen tuh warga berprasangka buruk sama si Haji Sulam.
Iya, gua itu udah berusaha baik sama dia.
Tapi dia kagak mau.
Waduh, kayaknya kerjaan ini berabe banget, Pak Haji.
Urusannya sama nyawa. Aneh kagak ikutan deh.
Nanti nyawa aneh melayang, akhirat tanggungannya.
Iya Pak Haji, Bu Haji, ngeri aja nih fitnah orang.
Kenapa pakai ngeri sih?
Lu bikin kayak beneran dong. Tunjukin tuh bakat acting lu berdua. Dah.
Emangnya aneh sama Mali ini bintang film, Pak Haji?
Kayak di film trailer aja.
Pak Haji, Bu Haji, dosanya gede banget.
Gedenya kagak ketulungan.
Lu berdua nih kebanyakan mikir dan pertimbangan.
Buat lu berdua, salah kagak salah, dosa lu tetap gede.
Pak Haji, bisa-bisanya ngitungin dosa kita berdua ya, Ji.
Jadi gimana, mau gak lo bantuin kita?
Sekali kagak, tetap kagak, Bu Haji.
Kita nggak mau ambil resiko.
Kalau sampai Haji Sulam tahu, warga juga ngamuk terus ngegebukin kita berdua.
Mending kalau Pak Haji sama Bu Haji mau tanggung jawab.
Ah, dasar lu udah nggak bisa diandelin lagi lu berdua.
Dia berdua kagak mau, kita pakai yang lain aja.
Masih banyak, tahu?
Sono lu pergi.
Urusan pergi gampang, Pak Haji.
Tapi fulusnya dulu dong.
Apaan lagi sih?
Kerjaan emang kita tolak.
Tapi keamanan rahasia tetap harus dijaga.
Jangan sampai rencana Bu Haji sama Pak Haji fitnah Haji Sulam kebongkar.
Itu dia, Pak Haji.
Jumlahnya kagak banyak kok.
Pak Haji sama Bu Haji. Yang penting mulut kita bisa ditutup rapat.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini buat lo.
Ini buat gue.
Buat bayar kontrakan 2 bulan.
Terima kasih Pak Haji, Bu Haji.
Permisi ya.
Assalamualaikum Pak Haji. Bu Haji.
Abah juga sih.
Adik-adik, untuk hari ini belajarnya kita liburin dulu ya.
Kan yang lain udah pada ngumpul, Kak.
Gak apa-apa sih, John. Tapi badan kakak sekarang lagi gak enak.
Jadi sekarang kalian pulang aja.
Nanti belajarnya kita lanjutin besok ya.
Kak Ustazah, Joni.
Sekarang kalian pulang aja.
Ya udah deh, Kak, kita pulang dulu ya, Kak. Assalamualaikum.
Bukan, bener nggak omongan lo? Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Waduh.
Emang orang yang paling sukses di kampung Mari. Ya gitu dah. Gua nggak usah jelasin dah, lu tahu sendiri kesuksesan gua. Amin.
permisi kak rum pak ramadi
Sukses, Pak Haji. Bisa aja lah. Beneran, Pak Haji. Tapi Pak Haji, di
Namanya penyakit.
Kaki Pak Haji suka kesemutan kan, cenut-cenut. Kok lu tahu? Itu namanya asam.
Urat, Pak Haji. Pinggang Pak Haji deh. Kalau ngangkat sesuatu suka ketarik kan? Lu tau banget lu semuanya. Itu.
Gue udah banyak makan obat. Kadang-kadang sembuh, kadang-kadang kambuh.
Namanya obat herbal alami.
Udah banyak yang make.
Laki-laki sejati.
Wah, itu justru yang paling laku, Pak Haji.
Gua demennya itu nih.
Obat untuk keharmonisan rumah tangga.
Ada yang 500 mili, ada yang 300 mili, Pak Haji.
Kalau Pak Haji minum beginian.
Bisa aja lah.
Gak percaya Pak Haji.
Nih. Bener kagak nih? Ah.
Pan setiap saya jual 10 begituan.
Saya gratis satu.
Khasiatnya luar bioskop, Pak Haji.
Iya nih kalau mau 10.
Ya deh, gue coba satu dulu dah.
Ntar kalau manjur.
Gue beli lagi.
Ingat, Pak Haji.
Tapi ntar kalau gue perlu.
Tenang, Pak Haji.
Saya tetangga dekat Pak Haji.
Saya encingnya si Sulam.
Nah, sementara saya tinggal sama dia.
Lu kurangnya si Sulam?
Saya adiknya bapaknya si Sulam.
Masih satu rumpun sama.
Hebat banget tuh.
Madunya 3/4 botol.
Mau mindahin sumur?
Ini untuk nyempurnain ibadah keluarga.
Ya, kebanyakan tuh, Bang.
Udah tua istighfar.